Selain menjadi tempat rekreasi, ada taman satwa yang juga merupakan tempat edukasi perilaku hewan di habitat yang menyerupai aslinya.
Kami ajak Anda merawat satwa yang dikonservasi mulai dari gajah hingga si kecil, penguin.
Yang suka jalan-jalan ke kawasan Puncak Bogor pasti sudah tidak asing dengan tempat ini.
Total ada 3.000 ekor satwa dari 271 spesies yang berbeda.
Gajah, kuda nil, puma, jaguar, macan tutul Jawa, unta, kanguru, kanguru pohon.
Sampai bening. Kayak tikus
Nah, hewan-hewan lucu dan mengemaskan di lahan seluas 265 hektar ini juga perlu mendapat perawatan khusus loh.
Setiap jenis hewan memiliki tim dokter yang memantau aktivitasnya sehari-hari.
Perawatan gajah dimulai sejak pagi.
Setelah dikeluarkan dari kandang, gajah-gajah langsung dibersihkan.
Pertama nih, singkirkan kotoran gajah.
Agar bakteri tidak menyebar dan membuat gajah tidak nyaman atau sakit.
Tapi jangan dibuang ya, karena kotoran gajah bisa diolah menjadi pupuk ataupun kertas daur ulang.
Lumayan ya, karena dalam sehari gajah dewasa bisa menghasilkan 15-20 kg kotoran.
Jangan lupa bersihkan dengan air mengalir agar betul-betul bersih.
Sikat juga tubuh gajah untuk membuang kotoran yang menempel.
Selain tetap bersih agar tidak ditumbuhi jamur.
Oh iya, lokasi pemandian dan tempat bermain gajah ini dibuat semirip mungkin dengan aslinya.
Agar sang gajah bisa betah.
Manja banget lah.
Emang bikin dia nurut gampang ya.
Kasih makan yang banyak.
Nah, dikunyah dulu, jangan ditelen.
Oh ya, sehabis mandi, gajah akan terlihat seperti mengotori tubuhnya sendiri dengan pasir ataupun tanah.
Ini sebenarnya untuk mengurangi efek sinar matahari serta mencegah serangga pengganggu untuk menempel.
For your info, seekor gajah dirawat hanya oleh.
2 sampai 3 kiper.
Sebab hal ini akan memudahkan gajah menjadi penurut dan mengenal sang keeper dengan baik.
Lanjut pemeriksaan kesehatan gajah.
Perhatikan nih sejumlah hal.
Bila gajah terlihat lemas, belalainya diam saja, hanya terkulai ke bawah atau matanya cenderung sayu.
Wah, kemungkinan besar ada yang tidak beres.
Setelah kuku gajah bersih dan dipastikan tidak ada penyakit, tiba waktunya makan.
Mangan sik, mangan sik.
Kalau beratnya 3 ton, ya makanannya berarti bisa mencapai 300 kg per hari.
Gajah-gajah ini penting sekali karena kita bukan aja di Taman Safari aja, bahkan di dunia ya.
Kita perlu menjaga daripada kepunahan daripada hewan jenis gajah ini sendiri.
Konsen daripada kebun binatang seluruh dunia pun kita adalah konservasi, terus riset, edukasi.
Oke, lanjut kita tinggalkan gajah-gajah Sumatera ini.
Hewan kedua yang akan kita cek kondisinya adalah.
Hahaha, lebar banget.
Cara merawatnya ya.
tentu jaga kebersihan kandang
Jaga kebersihan kandang dari kotoran dan dedaunan agar nyaman.
Setelah itu baru deh kandangnya disiram dengan air.
Total nih di tempat ini ada 8 ekor kuda nil.
Tapi tidak semuanya dijadikan satu ya.
Ini karena sama seperti beberapa jenis satwa lain, kuda nil akan menjaga wilayah.
Terutama yang berjenis kelamin jantan.
Kalau tidak, wah bisa berantem nanti.
Maaf.
Ya, meski lucu dan mengemaskan.
Jangan terlalu dekat nih karena sifatnya yang agresif.
Di Afrika, kuda nil merupakan salah satu hewan berbahaya.
Walaupun memiliki kaki yang sangat pendek, kuda nil bisa berlari dengan kecepatan sampai 30 km per jam.
Oke, kuda nil selesai. Sekarang yuk kita lihat satwa lain.
Halo, nama saya Darwin, salah satu dari 7 kanguru di sini.
Setiap pagi kanguru akan dikeluarkan dari kandang.
Agar bisa berinteraksi dengan keeper dan dilakukan pemeriksaan kesehatan.
Jika masih ingin memberi makan, harus yang disediakan oleh pengelola ya.
Karena penting untuk menjaga nutrisi.
Oke, lanjut. Yang satu ini suka muncul dalam film-film.
Ya, penguin. Perawatannya, wah, susah-susah gampang. Maksimal
Makanya harus rutin dan airnya mesti bersih.
Nah, untuk bisa bermain dengan satwa, tarifnya bervariasi.
Mulai dari 25.000 sampai 250.
Bergantung pada jenis satwa.
Biaya untuk hewan dengan kategori karnivora atau pemakan daging.
Ya, makanannya juga mahal.
Tapi bagi yang mau jadi pengawas satwa harus ingat nih.
Satwa sama dengan manusia, bisa sedih juga sakit.
Jadi harus sabar ya dan berfokus memilih satu jenis satwa.
Tertarik yang mana? Yang besar seperti gajah?
Atau yang mengemaskan seperti penguin.
Boleh, tapi jangan dipelihara di rumah ya.
Rian Fernando, Dwi Agung, Cisarua, Jawa Barat.